Kamu gak coba cari kerjaan lain?
Cari kerjaan lain di mana?
Waktu punya kerjaan markir.
Terus punya anak buah dua orang.
Dapatnya nggak sengaja.
Terus lihat banyak kendaraan parkir.
Tapi nggak ada yang markir.
Besoknya saya datang bawa peluit.
Terus jadi tukang parkir.
Ya udah, sekarang kamu lentang.
Saya sebetulnya juga takut.
Tapi kalau nggak kerja,
Gak bakalan dapat uang.
Buat makan dari mana?
Semarang, Semarang, Semarang.
Habis Emen, Didan yang dikeroyok.
Habis itu mungkin kita yang satu persatu dapat giliran.
Sama seperti kita.
Belum dapat giliran.
Saya tahu maksudnya.
Terus dia bilang apa?
Nggak kerja, nggak punya uang buat makan.
Sama, saya juga gitu.
Bang.
jangan belajar percaya diri sendiri
Masuk.
kau dong kita malinin
Kamu ke sini mau laporan soal pekerjaan?
Atau mau ngasih tahu keadaan cuaca?
Laporan soal kerjaan.
Semua tukang parkir masuk dan bekerja seperti biasa.
Di pasar yang masuk cuma Subi.
Jai masih sakit.
Gara-gara kemarin diserang orang.
Itu nggak bagus.
Siapa yang nyerang.
Pasti orang yang tersingkirkan.
Nanti ada yang ngurus.

Diserang dari belakang.
Saya, Budi, sama Chandra baru sampai pasar.
Mau minta keterangan soal orang yang kemarin nyerang.
Orangnya nggak datang.
Temennya yang sekarang sendirian.
Barusan diserang juga.
Sebelum saya, Budi sama Chandra datang.
Barusan Subi ada yang nyerang.
Selamat pagi menjelang siang.
Masih belum dapat kerjaan.
Sama, saya juga masih nganggur.
Belum bisa kerja lagi.
Tempat kamu parkir masih dijajah?
Gimana kalau kamu balik lagi ke terminal?
Habis Emen sama Didan dihajar orang.
Di jalur bis tinggal dua orang.
Usep sama Acai.
Di jalur angkot tinggal saya sendiri.
Masalahnya saya nggak parkir lagi.
Karena ada yang nyerang Jack dua kali.
Terus kalau saya balik lagi ke terminal.
Di terminal lagi ada masalah yang sama.
Kamu gak coba cari kerjaan lain?
Cari kerjaan lain di mana?
Waktu punya kerjaan markir.
Terus punya anak buah dua orang.
Dapatnya nggak sengaja.
Barusan saya nelpon Otang, ngajak Otang balik lagi ke sini.
Dia bilang nggak mau. Dia nggak parkir karena ada yang nyerang Jack.
Sekarang di terminal ada masalah yang sama.
Jack udah kamu telepon?
Belum, pasti dia juga gak mau.
Udah dapat kerjaan yang baru?
Gimana kalau kamu balik lagi ke terminal?
Habis Emen sama Didan diajar orang, di jalur B cuma dua orang.
Usep sama Acai.
Di jalur angkot tinggal saya sendiri.
Masalahnya saya nggak parkir lagi karena ada yang nyerang saya dua kali.
Terus kalau saya balik lagi ke terminal, di terminal lagi ada masalah yang sama.
Jadi kamu gak mau?
Bukan gak mau, tapi gimana ya?
Kamu pikir-pikir dulu aja. Kalau mau, langsung ke sini.
Jawabannya sama seperti Otang.
Coba sekarang tanya Aos.
Memangnya barusan udah nyambung?
Kok kamu tahu dia sibuk?
Nada sibuk, bukan orang yang sibuk.
Yaudah, saya mau luntang lantung dulu.
Siapa tahu nanti lihat banyak kendaraan parkir.
Tapi nggak ada yang markir.
Terus saya nanti jadi tukang parkir di situ.
Coba yang lain, selain Otang, Jack, sama Aos.
Teman kita yang dulu dulu, siapa tahu masih ada yang nganggur.
Mereka kan dulu ada masalah.
Itu kan dulu.
Kalau Boris udah gak di Bandung, pindah ke kampung istrinya.
Ya, apa kabar?
Baik, ternyata kamu masih ingat saya.
Masih atuh, makanya saya nelpon.
Ada angin apa? Setelah sekian lama, kamu nelpon.
Kamu ada kerjaan.

pak kamu mau daritahu
karena background abaikan

asal samaran kek kalian ampun shut diala ro kan robert
perlu kamu lancarmu